Seorang warga yang menjalani isolasi setelah positif COVID-19 telah melahirkan.
Bayi perempuan dengan kondisi sehat pada Jumat pagi. Ibu yang baru melahirkan tersebut menjalani
Isolasi di Rumah Sakit Umum Dr. Suroto Ngawi, Jawa Timur sejak 7 April lalu. Ia dinyatakan
Terindikasi positif COVID-19 sesuai hasil rapid test oleh tim medis setempat. Berdasarkan keterangan
Dari Kepala Bidang Pelayanan RSUD Dr. Suroto Ngawi, Dr. Indah Pitarti, sang ibu
Melahirkan bayi perempuan dengan berat 3 kg. Bayi tersebut dilaporkan negatif COVID-19 setelah
Menjalani tes pada Jumat 10 April. Namun pihak rumah sakit masih menunggu hasil tes lanjutan.
Berupa RT-PCR dari Laboratorium Unair Surabaya. Penanganan persalinan dilakukan oleh tim medis.
Sesuai dengan protokol COVID-19. Baik ibu dan putrinya yang kondisinya sehat, kini masih
Medis dan kondisinya stabil. Ya, sesuai standar COVID-19, semua penolong persalinan, semua petugas.
Medis kami memakai APD lengkap dan alhamdulillah ibu bisa melahirkan secara spontan, melahirkan.
Bayi perempuan berat kira-kira 3 kg dalam keadaan sehat, ibu dan bayi dirawat di ruang terpisah.
Tempat isolasi ya, Bu? Iya.
Sementara itu, satu pasien positif COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Muhammad Hussein.
Palembang Sabtu petang dinyatakan sembuh dan diperbolehkan pulang ke rumah. Pasien nomor 4.
Asal Kabupaten Ogan Komering Ilir ini mengaku tetap semangat saat harus menjalani isolasi.
Di rumah sakit. Pria berusia 55 tahun tersebut dirawat di ruang isolasi RSUP Dr. Muhammad.
Palembang sejak 23 Maret lalu. Pada Sabtu siang, dia dinyatakan sembuh dan diperbolehkan
Pulang ke rumah. Bersyukur atas perjuangan Bapak-bapak Direktur, baik semua yang saya hormati ini.
Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, Pak. Pokoknya jangan patah semangat dalam COVID-19 ini.

Usai dinyatakan sembuh dan diperbolehkan pulang, pasien nomor 4 tersebut tetap akan
Mengisolasi diri di rumah selama 14 hari. Tim Liputan, CNN Indonesia.